Kepala gue makin pusing.
Jadi di situ dikatakan bahwa komunikasi menurut.
Pak, saya izin ke toilet sebentar ya.
Gue gak akan pernah lupa kejadian hari itu.
Kita harus tolongin dia.
Kalau kita balik lagi ke sana, kita semua ditangkap polisi.
Lebih baik gue ketangkep polisi daripada gue jadi pengecut.
Cuma pengecut yang biarin musuhnya terkapar nggak berdaya.
Yang main keroyokan siapa?
Dan sekarang saat semuanya kayak gini, apa ini salah kita?
Sekarang gue bilang, kita cabut dari sini.
Gue tetap mau nolongin dia.
Kita cabut dari sini.
Atau lo balik lagi ke sana.
Tolongin si pengecut itu.
Semenjak hari itu.
Rizky selalu aja nyari masalah sama.
Mel, ini boba yang lo minta tadi.
Udah deh diem aja.
Katanya udah bersih.
Jatuh segala kenapa sih?
Pakai jatuh segala lagi.
Untung aja gak ketahuan sama pangeran.
Lo berdua kan tahu pangeran tuh kesayangan gue.
Jangan sampai dia ilfeel sama gue.
Iya, tahu tahu. Udah yuk, mendingan cabut.
Masih ada-ada aja kita.
Sekarang kita masuk ke studi komunikasi model Scrum.
Scrum ini adalah bapak komunikasi.
Dia menciptakan Hatshi.
Iya, Pak, maaf.
Baik, dalam model ini.
Baju sampai sepatu lo basah semua.
Kalau kelamaan di AC kayak gini lu bakalan kedinginan.
Mending lo izin aja biar gak sakit.
Nular kan jadinya.
Kalian baca aja diktat kalian.
Si usus goreng tuh bener-bener ya.
Berkali-kali sengaja nyari ribut sama gue.
Gue bakal cari dia.
Bakalan seru nih kayaknya.
Mana mungkin seru kalau nggak ada hero-nya.
Lo harus jadi hero buat pangeran.
Lo cuci mobil pangeran sampai celing bersih.
Habis itu dia kan pasti seneng banget.
Dan dia akan sadar kalau ternyata selama ini lo tuh perhatian banget sama dia.
Dari situ gue yakin dia tuh bakal semakin nyaman deket-deket sama lo.
Sudah selesai baca diktatnya.
Baik, kita akan bahas apa yang telah kalian baca barusan.
Duh, kepala gue makin pusing.
Jadi di situ dikatakan bahwa komunikasi menurut.
Gue kayaknya mau ke toilet deh.
Pak, saya izin ke toilet sebentar ya.
Sebagai alat utama.

Putri. Oh.
apa lagi dangan
Minggir lo semua. Mau apa lagi dia?
aku bayi kok
Mendingan sekarang lo serahin dia ke gue.
Bawa dia ke ruang medis.